Sejumlah kaum difabel mengikuti mudik gratis Natal dan Tahun Baru untuk pertama kalinya.
Meski begitu, kesiapan fasilitasi terminal, stasiun, serta bandara yang ramah difabel menjadi evaluasi bagi pemerintah.
Komunitas Mudik Ramah Anak dan Disabilitas bekerja sama dengan Kementerian Perhubungan.
Menggelar mudik gratis bagi kaum difabel dalam rangka menyambut libur Natal dan Tahun Baru.
Sebanyak 68 orang peserta akan berangkat 21 dan 23 Desember menggunakan moda transportasi bus dan pesawat terbang.
Kegiatan mudik difabel Nataru ini diadakan untuk pertama kalinya setelah sukses digelar 4 kali di masa Idul Fitri sejak tahun 2019.
Koordinator Mudik Ramah Anak dan Disabilitas, Catur Sigit Nugroho menyebut,
Kegiatan ini diadakan untuk menjawab kesulitan yang dihadapi oleh kaum difabel ketika akan bepergian dengan transportasi umum.

Mau ke bis, itu kan bisnya itu tidak akses, ada tangga-tangganya. Atau di kereta api.
Saya di kereta api sendiri ada yang tingginya sampai satu dada saya gitu ya. Itu kan naiknya juga kesulitan, itu juga harus dibantu oleh petugas.
Bahkan di kereta api bordesnya pun nggak muat dengan kursi roda saya gitu.
Terus untuk di pesawat ada sebagian yang menggunakan belalai, tetapi ada yang belum menggunakan belalai.
Catur menambahkan selain kendaraan khusus, mudik gratis untuk difabel juga akan dilengkapi dengan petugas yang terlatih.
Bicara fasilitas transportasi ramah difabel, pemerintah sendiri telah melakukan berbagai upaya.
Salah satunya yang sedang digarap oleh Direktorat Jenderal Perhubungan Darat, Kementerian Perhubungan.
Yaitu rencana merevitalisasi 49 dari 143.
Terminal bus di Jakarta agar semakin ramah difabel.
Mulai tahap pertama revitalisasi pembangunan fisiknya akan dilakukan pada tahun 2000.
Itu tahap pertama baru 16 terminal tipe A.
Dan tentunya karena ini revitalisasi terminal, desain yang kita buat pun juga desain yang sudah mengakomodir terhadap aksesibilitas dan kualitas untuk disabilitas.

Selain terminal bus, stasiun pun juga telah dilengkapi dengan fasilitas pendukung kaum difabel.
Namun masih perlu penambahan, perbaikan, dan pemerataan agar dapat dirasakan oleh 21,84 juta penyandang difabel di Indonesia.
Stasiun Gambir merupakan salah satu contoh yang sudah menyediakan fasilitas ramah difabel.
Seperti adanya lift, bangku prioritas di ruang tunggu, hingga adanya guidance block yang ada dari pintu masuk hingga sampai di peron.
Namun sayangnya masih terdapat jarak antara peron.
Untuk masuk ke dalam kereta, sehingga para pengguna kursi roda memang harus dibantu oleh keluarga maupun oleh petugas.
Nah, kita berharap semoga semakin banyak fasilitas yang ramah difabel ditambah dan juga ditingkatkan di berbagai daerah di Indonesia.
Putri Demes, Hari Amijaya, Jakarta.